Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menegaskan tidak akan memberi keringanan kepada siswa pelaku tindak perundungan alias bullying dan juga tawuran.
Gubernur Basuki Cahayapurnama dan Kepala Dinas Pendidikan DKI Jakarta Sopan Adrianto akan bekerja sama dengan para guru serta kepala sekolah.
Untuk berani mengeluarkan dan tidak meluluskan siswa yang gemar berbuat onar.
Dan guru kepala sekolah yang tidak berani menegakkan tatib akan dikeluarkan, diberhentikan sebagai kepala sekolah dan dikeluarkan dari sekolahnya.
Jadi bagi kami dia tidak pantas menjadi guru sebetulnya. Mungkin ke depan kita akan keluarkan, Pak, begitu ada kontrak yang individual.
Jadi kalau seorang guru tidak berani menegakkan tatib, sesungguhnya dia